Waktu muda saya ingin jadi penerbang.
Tapi akhirnya masuk ke Angkatan Darat, tidak apa-apa.
Ujungnya juga saya dapat.
Terima kasih. Saya kira itu.
Rupanya pesawat tempur ini sangat cepat.
Dalam 5 menit.
Kita udah di Pelabuhan Ratu.